2 bulan sudah warga eks pasar ikan luar Batang direlokasi ke Rusun Marunda, Jakarta Utara.
Sebagian besar warga harus memulai hidup dari nol dengan bersusah payah.
Sedang sebagian lagi memilih tidak menempati rusun lantaran tidak ada pemasukan.
Sayi hanya bisa pasrah.
2 bulan terakhir menjadi 2 bulan terberat yang harus ia jalani dalam hidupnya.
Selepas suaminya meninggal dunia, ia harus menelan pil pahit.
Rumah dan usahanya selama puluhan tahun di kawasan Pasar Ikan Luar Batang, Jakarta Utara.
Harus rata dengan tanah karena penggusuran pada 11 April lalu.
Tinggal seorang diri, perempuan berusia 62 tahun ini kadang tak kuasa menahan air matanya.
Mengenang penggusuran itu.
Kini penghasilannya dalam sebulan nyaris tak bisa memenuhi semua kebutuhannya.
70-an. Waktu di pasar ikan dalam sebulan bisa penghasilannya berapa, Bu? 5 sampai 6.

Sementara di sini? 2000.
Rupiah sampai Rp5.000.
Itu juga belum tentu, kadang-kadang nol.
Itu didapat dari mana, Bu? Artinya dengan apa? Jualan kah atau Ibu ngapain?
Nah, rencananya ke depan gimana? Gak mungkin dong kehidupannya akan terus seperti ini aja.
Ibu sudah punya rencana?
Nggak ada rencana.
Beruntung selama 2 bulan ini biaya hidup Sayi masih dibantu oleh anak-anaknya.
Namun ia tak mau hanya menengadahkan tangan.
Ia berusaha bangkit dengan membuka usaha kecil-kecilan di rusun ini.
Walaupun kadang hasilnya tak seberapa.
Ia mengakui daya beli warga rusun jauh berbeda dibandingkan tempat tinggalnya dulu.
Ingin kembali lagi ke sana, ke tempat saya.
Saya semula kalau bisa itu.
Dan kalaupun tidak bisa, keinginan masyarakat di sana semua tuh ada kebijakan dari pemerintah.
Ada rasa perkemanusiaan lah bagaimana gitu caranya.
Saya sudah 48 tahun di sana, beranak cucu di sana, saya udah hidup tentram di sana, diusir begitu aja.
Seperti ngusir burung coba.
Jadi harapannya entah diberi modal atau apa.
Entah diberi modal atau ada kebijakan dari tempat tinggal saya yang dihancurkan.
Usaha saya yang dihancurkan, bagaimana caranya gitu.
Supaya kehidupan saya pulih lagi gitu.
Setidaknya ada 125 kepala keluarga ex warga Pasar Ikan Luar Batang yang sudah menempati Rusun Marunda.
Setengahnya memilih bertahan meski harus tertatih-tatih memulai usaha.
Sementara 65 orang lagi memilih mengembalikan kunci rusun.
Berharap kembali ke pasar ikan atau memilih pulang ke kampung halaman.
Saya rasa sih pemerintah saat ini sedang bekerja ya.
Cuman harapan saya ke depan untuk agar mereka juga dikasih pasar, Pak.
Kita udah ngomong, kalau udah ada pasar mungkin mereka bisa ekonominya jalan.
Itu aja harapan kita, pasar segera dibuat.
Berdagang memang menjadi pilihan bagi banyak warga relokasi untuk bertahan.
Para nelayan dari pasar ikan luar Batang juga banyak yang akhirnya memilih memulung.
Karena tak lagi bisa melaut.
Miladia Rahma, Jakarta.